Keterbatasan fisik tidak menghalangi seseorang untuk berkarya dan menginspirasi orang lain.
Salah satunya adalah Subandi, petugas ujian praktik SIM di Satlantas Polres Trenggalek.
Keberadaan Subandi yang tidak sempurna ini menjadi motivasi warga untuk lolos ujian SIM. Kedua tangan Subandi, pegawai lepas harian Satlantas Polres Trenggalek ini tak sempurna sejak lahir. Ia hanya memiliki tangan
Lengan bagian atas untuk digunakan melakukan aktivitas sehari-hari termasuk sebagai petugas ujian praktik SIM.
Dalam ujian praktik SIM ini, Subandi bertugas untuk memperagakan bagaimana cara melakukan ujian praktik.
Dengan melewati berbagai rintangan.
Mulai dari tikungan tajam, angka 8 hingga rintangan zigzag.
Dengan lincah ia mengendarai sepeda motor jenis bebek dan melibas semua rintangan yang ada.
Tanpa sedikit pun menyentuh pembatas yang ada di dalam lintasan.
Selain menjadi trainer, Subandi juga membantu tim penguji untuk mengawasi jalannya ujian praktik.
Skill inilah yang membuat Subandi bisa menempati posisinya sekarang ini.
Awalnya saya dari ini sebagai tukang bersih-bersih dulunya.
Kemudian lama-kelamaan saya diperbantukan di ujian praktek karena dengan sedikit skill yang saya miliki.
Satlantas Polres Trenggalek sengaja menempatkan Subandi untuk di bagian ujian praktek SIM C.
Selain untuk membantu petugas penguji yang ada, Subandi juga bisa sebagai motivator bagi pemohon SIM untuk bisa lulus ujian praktik.
Karena mungkin dia punya kelebihan karena difabelnya.
Punya kelebihan dia.
Terampil, akhirnya juga.
Saya kalau melihatnya juga merasa kagum.
Dengan keberadaan Subandi, akan tumbuh semangat dalam diri para pemohon SIM untuk mengikuti rangkaian ujian yang dipersyaratkan.
Sekaligus termotivasi untuk bisa lulus dengan sempurna.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.